Kementerian Perdagangan menyegel SPBU di res area kilometer 42 Tol Jakarta Cikampek Sabtu kemarin.
Dari 8 dispenser pengisian BBM di SPBU ini,
Ada 3 yang menggunakan alat switch untuk mencurangi konsumen.
Alat tersebut menyebabkan dispenser tidak menunjukkan penghitungan sebenarnya.

Ini bisa mempengaruhi hitungan. Ya, misalnya angkanya 20, tapi biasanya keluar 15.
Tes, termasuk ada yang dekat.
SPBU di kilometer 42 Tol Jakarta Cikampek diduga mencurangi konsumen.
Dengan memasang alat di dispenser pengisian BBM.
Yang mempengaruhi perhitungan di meteran BBM.
Menurut Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan,
Dengan alat itu, seandainya konsumen membeli BBM 40 liter.
Maka jumlah yang terisi sebenarnya hanya 30 liter.
Atau jika konsumen membeli BBM seharga Rp20.000.
Maka BBM sebenarnya yang terisi hanya senilai Rp15.000.
Menurut Mendag, konsumen dirugikan hingga 2 miliar rupiah per tahun.
Jelang mudik Lebaran, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan memastikan.
Akan mengecek pengelola SPBU di seluruh provinsi agar tidak merugikan masyarakat.
Zulhas menegaskan, jika ada yang tetap nekat melakukan aksi kecurangan,
Nah, oleh karena itu jangan main-main.
Saya akan cek SPBU di seluruh Indonesia.
Yang curang kita akan pidanakan.
Yang juga kerap jadi keluhan konsumen adalah soal kualitas bahan bakar.
SPBU Jalan Juanda, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Warga ramai menggeruduk karena kendaraan mereka mogok.
Usai mengisi Pertalite yang tercampur air.
Polisi menyelidiki dugaan adanya unsur kesengajaan dalam kasus ini.
Yang menyebabkan kerugian konsumen.
Ada tim investigasi dari Pertamina.
Dan kita juga lihat tadi teman-teman.
Sudah dari Pertamina juga sudah melakukan pengecekan untuk tabung-tabung.
Daripada tangki-tangki yang ada di dalam tanah. Bu.
Karena kita masih melihat tangki yang di dalam ini.
Apakah ada kebocoran atau tidak.
Untuk mengetahui penyebab bercampurnya Pertalite dengan air,
Penyelidikan juga dilakukan Disperindag Kota Bekasi.
Hari ini kita tuntaskan penyebabnya apa.
Nanti akan dijelaskan lagi ke publik.
Dan untuk korban yang sudah melakukan.
Yang sudah kerusakan terhadap kendaraan.
Itu hari ini sudah kita panggil semua.
Dan SPBU bertanggung jawab terhadap itu semua.
Mengambil sampel, dilakukan pengecekan.
Dari pihak Cikampek juga menuju ke sini.
Untuk pengecekan terhadap struktur di bawahnya, Pak.
Jadi ini indikasinya ada kebocoran di bawah.
SPBU Pertamina bukanlah yang pertama kalinya terjadi.
Padahal slogan pasti pas selalu tertera.
Dalam memberikan pelayanan terbaik bagi konsumen.
Bagaimana perlindungan untuk konsumen dan regulasi?
Mengatur terkait dengan praktik kecurangan di SPBU.
Kita akan bahas bersama Wakil Ketua Komisi 7 DPR,
Dan Ketua Harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia.
Pak Tulus, Pak Mas Edi, selamat malam.
Ya, selamat malam Mbak Livi dan Pak Edi.
Jadi memang itu suatu kasus yang memprihatinkan.
Ya kalau terbukti benar ada pencurian atau penggantian alat.
Dan ini memang menjadikan sebuah preseden buruk.
Di dalam masalah alat ukur.
Ya, jadi nah dugaan saya mengapa ini terjadi.
Pengawasannya memang menurut saya dari sisi undang undang.
Karena di undang-undang metrologi legal.
Itu hanya bisa melakukan checking 1 tahun sekali.
Ya, itu kan terlalu lama untuk satu tahun sekali.
Kemudian jika ada oknum yang nakal untuk mengubah takarannya.
Itu menjadi sangat apa sangat.
Kedua, sebenarnya memang persepsi persepsi semacam itu.
Sering muncul di lapangan.
Cipete di Jabodetabek terhadap 10% SPBU di Jabodetabek.
Itu sebenarnya tidak ditemukan hal-hal yang terlalu mengkhawatirkan waktu itu.
Nah, ini yang kemudian memang kita mendorong.
Salah satu upaya untuk mengantisipasi agar kejadian itu tidak terulang.
Itu adalah mengintensifkan pengawasan oleh Dinas Meteorologi Legal.
Tapi mestinya bisa 3 bulan sekali.
Atau setidaknya 6 bulan sekali.
Sehingga bisa meminimalisir adanya oknum oknum yang nakal itu.
Kedua, pengawasannya juga harus semakin kreatif ya.
Bejana ukur yang konvensional.
Tapi juga harus menggunakan alat alat tertentu yang bisa mendeteksi.
Dugaan pencurian yang sering dilakukan.
Dengan berbagai modus yang semakin canggih.
Karena ketika menggunakan alat ukur secara konvensional.
Bisa jadi deteksi itu menunjukkan tidak ada kelainan.
Tapi dengan alat alat tertentu.
Konsumen bisa mengalami kerugian karena alat yang dilakukan pencurian itu.
Tidak terdeteksi petugas dinas meteorologi lokal yang menggunakan bejana ukur.
Di dalam menstandarisasi alat ukur di SPBU.
Mas Edi, selain soal kecurangan takaran,
Ini kejadian terjadi beberapa hari lalu di Bekasi.
Akhirnya beberapa kendaraan warga itu rusak.
Apa langkah pemerintah soal kecurangan-kecurangan ini?
Ya, kami di Komisi 7 DPR RI.
Juga telah mempertanyakan hal tersebut kepada mitra kami, Pertamina.
Untuk melakukan penyaluran BBM.
Kami sesungguhnya heran juga bahwa di era digitalisasi SPBU.
Masih bisa terjadi kecurangan seperti itu.
Tentu yang bermain ini adalah oknum.
Dan kedua juga kami sesungguhnya menyesalkan bahwa.
Masih ada proses pencampuran BBM yang terjadi.
Dalam hal ini ya kami telah meminta kepada Pertamina untuk memberikan penjelasan.
Dan memberikan penanganan yang segera.
Mengingat SPBU ini kan adalah sebuah sarana vital bagi masyarakat.
Apalagi peningkatan kegiatan di SPBU ini diperkirakan akan naik.
Ketika kita sudah bersiap siap untuk melakukan kegiatan menjelang mudik nantinya.
Nah, ini kami sudah minta agar dilaksanakan pengawasan dan pengecekan ulang.
Tetapi kan itu harus dilakukan secara random.
Karena kita memiliki hampir 8.000 SPBU di seluruh Indonesia.
Tentu kami dalam hal ini meminta supaya Pertamina, BPH Migas.
Ikut untuk melakukan pengawasan secara menyeluruh.
Dan kita juga meminta jangan sampai hal ini kemudian berbuah kepada kejadian kejadian lainnya.
Misalkan saja terjadi juga untuk sektor industri.
Misalnya untuk penjualan solar dan lain-lain.
Mas Edi, kalau tadi yang di sounding Pak Tulus soal pengawasannya harusnya lebih dikatakanlah.
Tadi setahun sekali bisa mungkin lebih dipercepat jangka waktu pengawasannya.
Ya, saya kira meskipun ada pengawasan secara teratur, secara berkala.
Tetapi saya kira kalau dilaksanakan sidak sidak secara random itu saya rasa penting juga.
Ya, terutama di daerah-daerah yang memang penjualan BBM-nya di SPBU itu sangat ramai.
Dan itu saya kira perlu pengawasan yang sangat ketat.
Dan saya kira Pertamina cukup memiliki sumber daya manusia untuk melakukan proses pengawasan tersebut.
Tinggal sekarang bagaimana kita memanfaatkan momentum ini untuk betul-betul menghentikan proses penjualan SPBU secara ilegal dan curang seperti ini.
Mas Edi, ini sanksinya dari Mendag cuma teguran aja, menurut Anda cukup nggak sih?
Kalau mendak memang dalam hal ini sanksi yang diberikan dalam hal ini harus diberikan oleh Pertamina.
Karena mereka adalah SPBU yang diberikan izinnya oleh Pertamina.
Sehingga memang sanksi itu harus dilaksanakan oleh Pertamina dan berhubung Pertamina itu adalah mitra Komisi 7.
Ya, kami akan mengawasi agar sanksi diberikan itu adalah sanksi yang konsekuen dengan kesalahan dibuat.
Karena sanksinya mungkin tidak pernah.
Memberikan efek jera begitu sehingga kejadian serupa kembali terulang.
Hampir di setiap tahun selalu ada.
Dan kemudian kan kalau kita lihat efeknya kurang lebih mungkin masih termasuk sangat ringan begitu.
Hanya teguran, Mas Tulus.
Ya, harusnya memang sanksi kalau merujuk kepada Undang-Undang Nomor 8 Tahun 99 tentang perlindungan konsumen itu bisa ada beberapa level.
Artinya si pengelola SPBU nya bisa diproses pidana.
Karena kalau tadi mengatakan Pak Menteri mengatakan kerugian 2 miliar.
Nah, 2 miliar ini kan kerugian konsumen.
Bisa nggak dikembalikan kepada konsumen dengan kompensasi yang diberikan kepada konsumen.
Dan ketiga, saya kira sanksi administratif.
Dan Pertamina punya tanggung jawab untuk mengawasi.
Dan kalau memang sudah pada level parah dalam arti pelanggaran berat.
Ya mestinya bisa di apakah cabut izin operasinya dan lain sebagainya.
Saya juga sudah mensonding kepada manajemen Jasa Marga untuk juga melakukan pembinaan terhadap SPBU yang ada di rest area jalan tol.
Ya, kalau di rest area saja seperti itu.
Bagaimana SPBU di luar rest area yang notabene.
Rest area itu kan lebih banyak pengawasannya sebenarnya.
Nah, ini yang saya kira menjadi keprihatinan.
Dan saya kira ini juga di sisi undang undang.
Saya kira Pak Edi dan teman-teman juga bisa melihat kembali.
Mereview kembali undang-undang meteorologi lokal.
Sehingga harus direvisi, di amandemen agar lebih mengakomodir kepentingan-kepentingan era digitalisasi.
Ya, karena sudah lama sekali undang-undang itu.
Baik, Mas Edi terima kasih, Pak Tulus terima kasih.
Semoga kejadian serupa tidak terulang yang buntutnya lagi-lagi warga yang akan dirugikan begitu.
Terima kasih, selamat malam.